Cok, tapi kan biayanya besar kalau mau pasang semuanya mah.
Insya Allah kantor kita akan maju.
Insya Allah kantor ini bakal berkembang, cu.
Sekarang ini banyak orang yang gak suka dengan keberangkatan TKW informal.
Banyak TKW informal yang mau digantikan dengan TKW formal.
Tentang TKW formal.
Saya yakin juga begitu, Bu Yola.
Karena pasti Bu Yoyo itu paham betul.
Kalau misalnya kehadiran TKW formal itu akan mengancam keberadaan TKW informal.
Iya, Bu. Dan itu akan mengancam masa depan PT Subur Makmur.
Kita bergeraknya lambat sih, Bu.
Jadi kita keduluan sama Bu Yoyo.

Mulai sekarang kita harus bergerak lebih cepat, Bu.
Iya, Bu Dokter, saya setuju.
Itu artinya dari sesuatu yang suci.
Terkena debu dan kotoran.
Untuk menjadi suci kembali.
Waktu lahir kita semua suci.
Tapi perjalanan hidup yang membuat kita berdebu dan kotor.
Ramadan adalah saat yang tepat.
Untuk membersihkan debu dan kotoran itu.
Supaya menjadi suci.
Yang disucikan itu hati.

Tapi sering kali kita keliru.
Pakaian kita berubah baru.
Jadi lebih bagus.
Tapi apa karakter kita berubah baru?
Menjadi lebih bagus.
Apakah
Perilaku kita berubah menjadi baru.
Apakah ibadah kita menjadi baru?
Seharusnya lebih bagus, Ustaz.
Suara saya masih tetap sama, Ustaz.
Kurang bagus kalau untuk ajan.
Saya juga tahu kalau begitu mah.
Iya, Pak Ustadz.
Ramadan sudah selesai.
Ronda kita aktifkan kembali.
Siap, 01 komandan.
Untuk menghindari terjadinya pengelompokan warga.
Anggota kelompok ronda yang kemarin dirubah.
Selain akan membuat warga lebih saling berbaur dan kompak.
Juga akan menghindari menyusupnya paham konspirasi global.
Siap, 01 komandan.
Rotasi anggota ronda akan dilakukan setiap 2 bulan sekali.
Siap, 01 komandan.
Ini kalian tempel di semua pos ronda setiap RT.
Nanti tamu masuk dari sini.
Abis itu Cece mau taruh di sini ada meja penerima tamu.
Meja penerima tamu.
Jadi kalau ada tamu masuk, dia lapor ke sini dulu.
Di atas sini Cece mau pasang logo perusahaan kita.
Dicatat? Udah, Cek.
Nah, terus dari sini Cece mau taruh sofa.
Sofanya yang bentuk letter L gitu.
Ya, yang sebelah sini sofa yang panjangan, yang sebelah sini sofa yang pendek ya, kecilan gitu ya.
Sofanya harus yang berwarna.
Buat apa, Cek?
Ya disesuaikan sama warna tembok.
Terus abis itu Cece mau pasang TV di sini nih.
Cece mau pasangin meja kecil, cu. Catat meja kecil.
Terus di sebelah kanan sama kirinya Cece mau pasangin pohon yang sedang segitu.
Cek, tanaman apa, Cek?
Ya tanaman yang biasa buat di dalam ruangan. Nanti kita tanya sama tukang pohon.
Jangan lupa di ruang pertemuan sebelah sana.
Nanti di tembok sebelah kanan.
Cece mau pasang foto-foto para TKW yang udah sukses.
Di tembok sebelah kiri Cece mau pasangin kata-kata motivasi.
Jadi supaya orang yang datang baca itu bisa termotivasi gitu.
Kayak kantor-kantor besar di Jakarta, Ce.
Cuy teh pernah jadi office boy di Jakarta.
Ya emang iya, Cece juga lihatnya dari TV tuh mah.
Cok, tapi kan biayanya.
Besar kalau mau pasang semuanya mah.
Insya Allah kantor kita akan maju.
Insya Allah kantor ini bakal berkembang, Cu.
Sekarang ini banyak orang yang gak suka dengan keberangkatan TKW informal.
Banyak TKW informal yang mau digantikan dengan TKW formal.
Karena mereka berpikiran kalau TKW informal itu bisa di stop begitu aja.
Bisa dihentikan begitu aja.
Padahal mah mereka salah.
Cece kan pernah jadi TKW.
Cece tahu gimana keadaan di sana.
Memang tingkat kebutuhan TKW informal itu tinggi.
Tapi SDM-nya juga semakin banyak.
Semakin hari semakin banyak.
Karena memang di sini nggak ada lapangan pekerjaan buat mereka.
Makanya mereka pergi.
Nah, tapi jangan lupa TKW formal itu juga penting.
Makanya Cece pengen banget kantor ini tuh bisa maju.
Kantor kita ini harus bisa ngurusin semuanya.
Pokoknya kita urusin semuanya sampai beres.
Wah, Ceu Yoyo teh pinter pisan.
Makanya cucu teh pengen banget belajar sama Ciyoyo.
Supaya cucu bisa jadi kayak Ciyoyo.
Kan Cece belajar karena pengalaman.
Kalau kita mau maju, kita harus ikutin perkembangan yang ada.
Bapak-bapak prabut.
Gak kapok kamu, Cat.
Saya temani kamu supaya nggak tergoda.
Kak Edward, emang toko bukunya udah buka?
Ya Kak Edward gak tahu sih, tapi nanti kita lihat aja.
Kalau misalnya belum buka, kita jalan-jalan aja dulu.
Biarin aja yuk.
Edward mau ke mana?
Edward lagi pergi sama Denny iseng-iseng aja.
Edward, Edward kenapa sih? Claudia nggak boleh ikut Edward.
Edward tuh ada perlu sama Denny. Malas kalau ada orang lain.
Memangnya Edward gak suka ya sama Claudia?
Seharusnya tanpa Edward kasih tahu, Claudia udah tahu.
Apaan sih lo?
Wah.
Ari mulai kerja lagi teh kapan?
Koswara teh buka warungnya mulai minggu depan.
Berarti emak liburnya juga sampai minggu depan.